Esports Star Indonesia Season 2 mulai 29 Oktober di GTV. Apa Kamila tidak akan dikejar sama rasa bersalah? Iya, Kamila. Jawab, Kamila. Jawab, Fadil. Jawab, Kamila. Cukup, Alena. Cukup. Kamu nggak boleh nyalahin

fadil fadil nggak salah terus siapa yang salah aku siapa yang salah camilla